Diduga depresi, seorang wisatawan asing berniat melompat dari gedung lantai 3 terminal keberangkatan Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai, Bali.
Warga negara Australia ini diketahui juga sempat membuat ulah dengan menggedor pintu kokpit saat pesawat akan lepas landas.
Seorang warga negara Australia penumpang pesawat Air Asia tujuan Bali, Malaysia membuat heboh terminal keberangkatan Bandara I Gusti Ngurah Rai, Bali, Selasa malam.
Penumpang bernama Gregory Butler ini berniat untuk melompat dari lantai 3 tepat di depan pintu check-in bandara.
Ulahnya sempat mengundang perhatian calon penumpang lain.
Meski sempat dibujuk oleh salah seorang calon penumpang lain, ia tidak peduli.
Ia akhirnya berhasil ditarik dan diselamatkan oleh petugas bandara.
Memang betul tadi terdapat salah satu penumpang yang akan loncat dari lantai 3 Terminal Internasional Bandara Gusti Ngurah Rai.
Diketahui penumpang ini adalah salah satu penumpang.
AirAsia tadi malam tujuan Kuala Lumpur yang mempunyai latar belakang mengganggu keselamatan penerbangan di pesawat.
Sehari sebelumnya, pria berusia 46 tahun ini juga membuat ulah hingga membatalkan penerbangan.
Tanpa alasan jelas, ia mengedor pintu kokpit saat pesawat akan lepas landas.
Akibatnya, pilot memutuskan untuk menunda keberangkatan dengan alasan keamanan.
Nandang Risade Astika, Denpasar.